Nah, kalau bicara soal film, ada juga nih film Turah yang mungkin terdengar tidak akrab di telinga Anda karena memang film ini hanya tayang beberapa hari di sejumlah bioskop tanah air.
Jadi ini film yang dialognya menggunakan logat Tegal, kental lagi.
Nah, dipilih sebagai perwakilan Indonesia untuk berkompetisi dengan ratusan film dari negara lainnya dalam nominasi ajang bergengsi Academy Awards.
Nama suami sampean siapa?
Dianggap kecil di negeri sendiri, namun diperhitungkan di luar negeri.
Nyapa karo PKS golek aturan, apa notong pira, apa notong pira. Tak banyak yang mengenal Turah karena film garapan Wicaksono Wisnu Legowo tersebut hanya sempat muncul di layar bioskop tanah air beberapa hari saja. Badhe diparingi toya bersih wonten napa? Tapi ngantos sepriki.
Tak perlu banyak promosi, film Turah dipilih mewakili Indonesia berkompetisi di ajang Academy Awards 2018 untuk masuk nominasi kategori film berbahasa asing terbaik.
Turah berkisah tentang kekalahan yang menjadi makanan sehari-hari.
Warga Kampung Tirang yang tidak pernah mengenal mimpi.
Mereka hanya mengenal hidup akibat belas kasih juragan kaya raya yang mendikte setiap langkah hidup mereka.
Namun tidak bagi Turah dan Jadang yang punya keberanian untuk lepas dari kekangan dan berani memperjuangkan keinginan.
Turah menyuguhkan dialog dengan logat Tegal kental yang membuatnya semakin terlihat natural.
Turah dipilih melalui proses seleksi ketat bersaing dengan 130 film lainnya.
Komite seleksi yang terdiri dari 13 anggota menilai Turah memiliki pesan yang sangat kuat dengan penggarapan dramatis.
Panitia optimis Turah dapat menembus persaingan ratusan negara hingga menjadi nominasi.
Terpilih sebagai perwakilan Indonesia seperti di ajang bergengsi Piala Oscar, bukan prestasi pertama Turah di kancah internasional. Nang dhuwur lemahe Juragan Dak.
Ya apa karepe kae sing gawe aturan no, pan motong pira, pan motong pira. Sebelumnya, Turah pernah membawa piala di Gabber Awards, NETPAC Awards, dan Asian Feature Film Special Mention dari Singapore International Film Festival. Kuwe duit mau, kuwe duit bagian sampean kabeh.
Namun perjalanan Turah masih panjang.
Pasalnya sudah ada 50 negara yang mengirimkan perwakilannya, termasuk Kamboja yang mengirimkan film berjudul First They Killed My Father, garapan Angelina Jolie. Angelina, elle ressent bien, très.